Selalu berusaha menghindar, menjauh. Tapi kita selalu ketemu juga kan? Mona Halim.
Kamu mau menikah sama aku?
Membantu kita. Udahlah, kita nggak perlu ingkar hati lagi. Kamu harus.
Aku udah siapin kebaya buat kamu.
Tante, Tante Andis.
Palingan dia langsung ke tempat acara.
Udah, kamu kenapa sih pakai cemas segala?
Bikin tante juga ikut cemas.
Enggak, aku takutnya dikabur, Tante.
Oh, enggak.
Kok gak mungkin sih?
Udah Diego, kamu tenang.
Gak usah cemas.
Ya namanya cewek itu biasanya kalau dandan itu pasti lama.
Yaudah, mendingan sekarang kita langsung ke tempat acaranya. Yuk.
Tante ambil tas dulu ah.
Apa-apaan sih Raja?
Ya ampun, Pa. Papa tenang dulu, Pa.
Malah itu bagus loh, Pa.
Bagus di mananya, Clara?
Sekarang gini ya, Pak.
Kalau misalnya aku sama Mona nikah pada saat yang berbarengan.
Otomatis Clara udah menyaksikan kalau misalnya Mona ini udah menjadi milik orang, Pa.
Dan dari saat itu, Clara pun udah gak akan mungkin curiga lagi sama Raja.
Kalau misalnya Raja ini bisa deket lagi sama Mona, Pa.
Itu bagus, Pa.
Papa tenang aja udah, Pa.
Clara, selamat ya. Akhirnya kamu bisa juga nikah sama Raja.
Harusnya dia udah ada di sini.
Iya, tadi kan dia bilang dia mau pergi duluan.
Biar Papa telepon deh.

dia udah nyari raja

teleponnya gak aktif
Mungkin dia masih ada di sekitar sini.
Apa jangan-jangan ini ada hubungannya sama Mona lagi?
gue udah nyari mona kemana mana sama tante anissa tapi kita gak kemana mana
Gak ada juga.
Ini pasti ada yang gak beres nih.
Raja nggak ada, Mona juga nggak ada.
Apa jangan-jangan mereka berdua lagi barengan lagi?
Oh, enggak ada.
Itu nggak mungkin.
Mona gak mungkin mau sama Raja.
Yang ada juga pasti Raja yang nyulik Mona.
Anak kamu tuh bener-bener licik ya.
Pura-pura mau nerima pernikahan ini. Tapi diam-diam dia mengganggu calon menantu saya.
Tolong jaga bicara Om. Ya.
Seharusnya Om yang ngomong sendiri sama Raja ya, calon menantu Om itu.
Kasih tahu. Udah jelas dia mau nikah sama anak om.
Ngapain deketin Mona?
Udah, semuanya tolong tenang.
Gak ada gunanya kita ribut di sini.
Mendingan sekarang kita cari mereka.
Yaudah tante, ini aku mau cari Mona dulu.
Aduh, Mona gimana nih?
Gak diangkat-angkat lagi sama dia.
Mona lagi sama Raja.
Iya kalau sama Raja.
Kalau diculik orang jahat?
Gue harus cari tahu.
Iya, Wah. Ada apa?
Pak, aku mau nanya. Tadi Papa dari rumahnya Tante Citra kan?
Iya, Mona lagi sama papa sekarang. Kenapa?
Papa. Papa nggak ngapain Mona kan? Papa nggak nyulik Mona kan?
Ya ampun, kamu jangan ngaco, Dewa.
Ada apa sih, Pak? Kenapa Papa sama Mona?
Dewa, kamu jangan marah dulu sama Papa. Ini semua atas permintaan Tante Citra.
Tante Citra sendiri yang mau Raja menikah sama Mona.
mona sama raja mau nikah
Untung aja gak ada Diego sama Clara.
Yaudah, udah. Pak, tolong kirim alamatnya ya.
Ke mana perginya Mona sama Raja? Kamu pasti tahu kan?
Kamu ada aja, Clara. Mana aku tau mereka ke mana.
Ya ampun Clara, Clara. Buat apa aku bohong sama kamu? Gak ada gunanya.
Baru aja aku mau nyari mereka.
Iya, terus ngapain barusan kamu mindik-mindik? Kayak takut aja kamu ketahuan sama orang.
Karena aku gak mau diinterogasi kayak gini.
Aku harus pergi.
Kenapa sih kamu teriak-teriak?
Barusan Dewa mindik-mindik, Pak. Dan aku yakin banget kalau misalnya Dewa ini dia nyembunyiin sesuatu, Pak.
Dan dia barusan pergi karena dia dapet telepon.
Kita harus ikutin Dewa, mumpung dia belum jauh.
Kamu menikah sama aku.
Aku mohon.
Aku
Aku